Wakil Wali Kota Kota Probolinggo, Jawa Timur terpapar COVID-19 dan tengah menjalani perawatan intensif di RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Dinas Kesehatan melakukan tracing di lingkungan pemerintah Kota Probolinggo dan keluarga wakil wali kota.
Muhammad Sofis Subri sebelumnya sempat dirawat di RSUD Dr. Muhammad Saleh Kota Probolinggo selama 2 hari.
Sebelum masuk ke rumah sakit, Wakil Wali Kota menghadiri kunjungan kerja anggota DPR RI dari Komisi 4 ke Pelabuhan Pelelangan Ikan Mayangan.
Usai menerima kunjungan kerja, Wakil Wali Kota selanjutnya mengikuti rapat di kantor DPRD setempat.
Pada saat pidato, wakil wali kota terlihat batuk-batuk.
Saat ini Dinas Kesehatan Kota Probolinggo terus melakukan tracing ke keluarga, tetangga, hingga di lingkungan pemerintah kota.
Wakil, beberapa aktivitas kemarin ya, terakhir aktivitas di pelabuhan ya, itu aktivitas di pelabuhan.
Menerima kunjungan.
DPR RI dan paripurna di Dewan, ya itu yang terakhir, dan kondisi kurang Sehat. Bung.
Sekarang wakil dirawat di Surabaya.